Dan kini kami telah terhubung melalui sambungan pesawat telepon dengan juru bicara Kementerian Perhubungan, Mbak Adita Irawati, ataupun lewat sambungan Skype.
Selamat malam, Mbak Adita.
Selamat malam, Reinhardt.
Baik, Mbak Adita, ini larangan mudik begitu tegas sebelumnya disampaikan oleh Pak Presiden, tapi kemudian hari ini ada pelonggaran transportasi untuk semua moda bahkan darat, laut, dan juga udara.
Yang paling dasar dulu Mbak Adita, bagaimana sebetulnya peraturan ini dilaksanakan nanti sehingga masyarakat bisa memahami kebijakan ini sehingga kemudian tidak bingung karena publik juga tentu ingin tahu apa maksud dari relaksasi transportasi ini sebetulnya Mbak Adita.
Baik, terima kasih. Yang pertama saya tegaskan adalah bahwa mudik tetap dilarang.
Tidak ada pengecualian, tidak ada diskresi, dan tidak ada persyaratan.
Jadi perjalanan yang tujuannya adalah mudik tetap dilarang.
Nah, yang sudah kemudian diatur ini adalah apa yang sudah diumumkan juga oleh Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, yaitu Bapak Doni Monardo, yang disampaikan pada pukul 14.30 siang tadi.
Beliau menyampaikan tentang surat edaran Ketua Pelaksana Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 nomor 4 tahun 2020.
Tentang kriteria pembatasan perjalanan orang dalam rangka percepatan penanganan COVID-19.
Jadi yang dimaksud di sini adalah bahwa mudik tetap dilarang, namun ada anggota masyarakat atau calon penumpang yang kemudian karena ada kepentingan untuk penanganan percepatan COVID-19, percepatan penanganan COVID-19.
Oleh karena itu diberikan diskresi untuk bisa menggunakan transportasi.
Transportasinya apa saja? Itu transportasi darat, laut, udara, dan juga kereta api.
Nah, di sinilah kemudian syarat-syarat dan kriterianya ditetapkan oleh gugus tugas.
Sementara kami dari Kementerian Perhubungan, sesuai tugas dan fungsinya, kami menyediakan transportasinya.
Tentunya dengan tetap menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Oke, jadi dari Kementerian Perhubungan hanya menyediakan transportasi saja dibuka lagi begitu ya.
Tapi kan kemudian.
Ketika ini dibuka lagi, katakanlah ada sejumlah syarat begitu.
Artinya siapa saja yang bisa mengakses transportasi ini? Apakah hanya orang-orang yang kemudian dari awal kepentingan bisnis?
Atau tadi yang Anda katakan untuk guna mengurangi dampak COVID-19 begitu?
Atau kemudian anggota DPR yang tadi mengatakan apakah boleh bawa keluarga juga untuk ke dapil dan sebagainya.
Ini kan menjadi celah yang kemudian berpotensi untuk bisa disalahgunakan juga kebijakan ini, Mbak Adita.
Jadi demikian, Reinhard.
Syarat penumpang bahwa dia harus sehat dan betul-betul melakukan perjalanan tidak untuk mudik, ini wewenangnya ditetapkan oleh gugus tugas.
Dan tadi sudah diumumkan, saya mengulang sedikit ya, bahwa yang kemudian diperbolehkan adalah orang-orang yang bekerja pada lembaga pemerintahan atau swasta.
Yang menyelenggarakan kegiatan seperti pelayanan percepatan penanganan COVID-19, pertahanan, keamanan, ketertiban umum, kesehatan, kebutuhan dasar, dan lain-lain.
Dan juga ada pelayanan fungsi ekonomi penting.
Kemudian yang kedua, perjalanan pasien yang membutuhkan pelayanan kesehatan darurat atau perjalanan orang yang anggota keluarga intinya sakit keras atau meninggal dunia.
Dan yang ketiga adalah repatriasi pekerja migran Indonesia seperti WNI, pelajar, dan juga pemulangan orang dengan alasan khusus oleh pemerintah sampai ke daerah asal.
Jadi kriteria ini sudah ditetapkan.
Kami dari Kementerian Perhubungan pada dasarnya menyediakan transportasinya.
Agar para pihak yang diberikan izin ini dengan syarat-syarat yang sudah ditetapkan tetap bisa bepergian.
Dan kami bertanggung jawab untuk menerapkan protokol kesehatan di prasarana sarana transportasi.
Ya, protokol kesehatannya yang disiapkan untuk di sarana transportasi bagaimana Mbak Adita?
Dan bagaimana kemudian pengawasannya ya.
Agar kemudian tidak ada oknum oknum yang memanfaatkan relaksasi ini untuk kepentingan pribadi.
Di luar apa yang sudah menjadi syarat utama yang sudah disampaikan tadi.
Saya perlu luruskan ya, ini bukan relaksasi sebenarnya.
Ini penjabaran dari apa yang sudah dituangkan di dalam Peraturan Menteri Perhubungan Nomor 25 dan Surat Edaran Nomor 4 dari Kepala Ketua Gugus Tugas.
Jadi ini kami akan berlakukan protokol sesuai dengan Peraturan Menteri Perhubungan nomor 18.
Di situ sudah sangat jelas bagaimana sarana transportasi ini harus diatur dengan prinsip pembatasan.
Baik itu pembatasan secara frekuensi, pembatasan secara kapasitas penumpang, maupun juga pembatasan tujuan.
Dan ini akan kami lakukan, termasuk bahwa pengawasan kesehatannya akan dilakukan oleh otoritas yang berwenang termasuk melibatkan gugus tugas. Oke.
Jadi ini kami harapkan tidak menjadi celah untuk kemudian ada anggota masyarakat yang berusaha memanfaatkan.
Oke, baik Mbak Adita, sampai akhirnya kemudian Kementerian Perhubungan juga sepakat dengan.
Pemberian izin ini ya dengan sejumlah syarat tadi.
Ini kan di tanggal besok begitu ya, begitu cepat prosesnya saya pikir.
Sementara di waktu yang bersamaan juga masih banyak yang berupaya untuk melakukan mudik tadi itu.
Nah, apa urgensinya Mbak Adita sampai kemudian begitu cepat dalam masa PSBB ini bahkan atau dalam masa yang masih dalam larangan mudik juga ada kebijakan yang baru ini?
Begini, tadi sudah dijelaskan oleh Pak Kepala Gugus Tugas ya tentang latar belakangnya.
Saya rasa saya mungkin karena dari tugas fungsinya adalah Kementerian Perhubungan, saya agak sulit untuk menjelaskan itu karena memang ini adalah.
wewenang dan ranah dari gugus tugas.
Namun yang jelas adalah bahwa dari sisi transportasi kami akan menyediakan layanan itu dan mendukung yang menjadi amanah dari surat edaran gugus tugas ini.
Karena kami meyakini bahwa apa yang kemudian ditetapkan ini adalah untuk upaya agar kita cepat pulih dari pandemi COVID-19 ini.
Dan juga di sisi lain kita juga tetap bisa menjaga perekonomian dan kesejahteraan masyarakat.
Itu yang kemudian kami pegang dan kemudian transportasinya kami siapkan sesuai dengan protokol kesehatan yang sudah ditetapkan.
Oke, baik. Jadi ada sejumlah pertimbangan ya sehingga kemudian melahirkan kebijakan ini dan mudah-mudahan protokol kesehatan yang sudah menjadi standar disiapkan oleh Kementerian Perhubungan betul-betul dilakukan sehingga ini tidak menjadi satu bencana baru untuk kemudian menambah panjang daftar COVID-19.
Terima kasih banyak Mbak Adita sudah bergabung bersama dengan kami pada malam hari ini.